Kebun Binatang Surabaya atau KBS mengalami masalah krisis satwa.
Beberapa jenis satwa khususnya koleksi dari benua Afrika seperti jerapah, simpanse, dan zebra.
Menjadi satwa tanpa pasangan beberapa tahun terakhir.
Untuk mengatasi krisis satwa ini, KBS berencana melakukan pertukaran satwa.
Dengan beberapa lembaga konservasi di tanah air.
Tidak hanya mengalami masalah overpopulasi satwa seperti komodo, jalak Bali, dan pelikan.
Kebun Binatang Surabaya juga memiliki masalah krisis satwa.
Beberapa satwa seperti jerapah, zebra, kera simpanse, serta kapucin.
Kini menjadi satwa tanpa pasangan di Kebun Binatang Surabaya atau KBS.
Keempat jenis satwa ini sudah beberapa tahun terakhir tinggal sendirian.
Untuk mengantisipasinya, manajemen KBS menempatkan satwa-satwa ini.
Dengan satwa pendamping dalam satu kandang, seperti jerapah dengan zebra dan rusa.
Saat ini manajemen Kebun Binatang Surabaya.
Tengah mengupayakan untuk melakukan pertukaran satwa.
Dengan sejumlah lembaga konservasi.
Untuk mengurangi jumlah satwa yang overpopulasi.
Juga mengisi jumlah satwa yang saat ini sendirian.
Koleksi di Kebun Binatang Surabaya ada sekitar 4 satwa yang sendiri.
Itu seperti jerapah, zebra, kemudian ada juga simpanse.
Itu nanti gimana solusinya agar bisa berkembang biak?
Solusinya kami masih mencari untuk.
Pasangannya. Jadi kita juga masih memilih beberapa lembaga konservasi.
Untuk pertukaran satwa.
Nah, untuk sementara ini kami ada binatang pendamping.
Seperti kalau misalnya zebra dikumpulkan dengan jerapah.
Kemudian ada juga rusa, sitatunga gitu.
Dari data yang ada, jerapah KBS kini hanya tinggal satu ekor.
Bernama Moritz, berusia 6 tahun dan sudah tinggal tanpa pasangan.
Sejak 3 tahun terakhir.
Selain itu, zebra jantan berusia 9 tahun bernama Sony.
Sudah sebatang kara selama 2 tahun.
Begitu pula dengan simpanse jantan bernama Idi.
Yang berusia 39 tahun.
Yang sudah ditinggal mati pasangannya Sasa sejak 2 tahun lalu.
Wahyu Pratama, Surabaya.